Kalau papa kamu kan gak main HP terus.
Biar kamu gak sedih.
Apa aku ceritain aja ya ke Aura soal om jahat?
Iya, tahu nggak sih Tasya?
Papa boleh nanya gak sama kamu?
Siapa yang culik tadi.
Atau Tasya sempat ngeliat.
Wajah penculiknya kayak apa.
Kasih tau papa.
Mas, mendingan kamu jangan tanya apa-apa dulu ya ke Tasya.
Dia pasti masih trauma.
Permisi, Pak.
ini sih pak
Ditunggu dokter di ruangannya, ada yang mau dibicarakan. Oke.
ada yang mau dibicarakan
selamat pagi pak
Papa mau pergi sebentar mau ngobrol sama dokter ya.
Kamu sekarang di sini sama Mama Gisel.
Sama Aura, sama Tante Meli.
Cepat sembuh ya, Nak.
Pergi dulu ya.
Gak tanya-tanya lagi.
Tasya nggak mungkin.
Lihat wajahnya Billy.
Tetap aja aku harus waspada.
Waspada. Kurang ajar.
Udah susah-susah.

tasya gak mungkin liat wajahnya billy
tapi tetep aja aku harus waspada
Naya, awas!
Mbak, kalau jalan lihat-lihat dong. Hampir.

Tante Gisel main HP terus ya?
Nanti tangannya kan bisa keriting.
Kayaknya Mama Gisel lagi punya urusan deh.
Makanya main HP terus.
Tapi kan tadi.
Papa kamu bilang Mama Gisa harus jagain kamu.
Tapi kok malah sibuk sendiri sih?
Kalau papa kamu kan gak main HP terus.
Biar kamu gak sedih.
Apa aku ceritain
Aja ya, Kak.
Aura soal om jahat.
Iya, tahu nggak sih Tasya?
Papa kamu mirip banget sama Papa Raka.
Aura kayaknya bahagia banget.
Kalau aku ceritain soal om jahat.
Pasti Aura kepikiran.
Aku cuma dengerin cerita kamu.
Aku seneng lihat kamu senyum terus.
Tante Meli mana ya, Tasya?
Lama banget beli makanannya ya.
Ya.
aku juga nggak tahu
aku juga nggak tahu
Tahu.
Saya mau keluar sebentar.
Kalau suami saya nanya saya di mana,
Kamu bilang aja saya di depannya.
Tante Gisa gak suka ya sama kamu?
Bilang. Buktinya tadi pas Tante Gisa ngomong sama kamu ketus banget.
Apa jangan-jangan Tante Gisel sering nyakitin kamu ya?
Iya, emang Mama Gisel gak suka sama
Tasya, kalau misalnya Tante Gisel jahat lagi sama kamu.
Kamu bilang aja ke aku. Nanti aku yang bakal nolongin kamu.
Enggak usah. Kamu gak usah khawatirin aku.
Aku kan gak suka kalau misalnya ada yang jahat ke kamu.
Kok kamu malah senyum-senyum sih?
Enggak, aku cuma seneng punya sahabat kayak kamu.
Gak apa-apa orang sakitin aku. Pokoknya aku sama kamu.
Kan kita sahabat selamanya.
Kamu kenapa? Ada masalah ya?
Kamu sampai kayak orang bingung gitu loh.